Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jalur menuju tempat berlibur terpantau padat pada libur Hari Waisak yang berdekatan dengan libur akhir pekan.
Ruas jalan tol Jakarta Cikampek, khususnya dari arah Jakarta menuju Cikampek, sejak Kamis pagi terlihat padat.
Kemacetan sepanjang 3 km terjadi di ruas tol Paster, Bandung pada Kamis siang.
Sementara itu, belasan bus dipaksa pulang karena dinilai tidak layak jalan saat terkena razia petugas di Tol Ciawi.
Selain meningkatnya jumlah kendaraan, hilir mudik kendaraan proyek dan pekerja proyek LRT diduga juga menjadi pemicu kemacetan tol Jakarta Cikampek.
Laju kendaraan hanya mencapai 30 km per jam, bahkan cenderung tak bergerak di beberapa titik.
Pihak Jasa Marga telah menyiapkan berbagai antisipasi untuk mengurangi kepadatan.
Selain menambah petugas jemput kendaraan, Jasa Marga juga menambah 3 gardu masuk, menyiapkan rekayasa lalu lintas, dan mengurangi aktivitas proyek pembangunan LRT.
Di Tol Paster, ribuan kendaraan terpaksa.
Antre sepanjang 3 km menuju pintu masuk utama Kota Bandung.
Untuk mengantisipasi meningkatnya jumlah kendaraan di ruas tol Purbaleunyi, pihak PT Jasa Marga membuka 8 pintu gerbang tol di Bandung.
Selain di gerbang tol Paster, kepadatan arus kendaraan juga terjadi di sejumlah ruas jalan di Bandung.
Seperti yang terjadi di ruas Jalan Junjunan yang merupakan jalan penghubung antara ruas tol Pasteur dengan sejumlah ruas jalan utama di Bandung.
Sementara itu, razia kendaraan berat yang dilaksanakan di ruas tol Ciawi Kabupaten Bogor.
Jawa Barat masih banyak menemukan bus yang tidak memiliki sistem pengereman yang berlapis dan permukaan roda yang tipis dan nyaris rusak.
Dari 80-an bus wisata yang dirazia, 12 bus di antaranya dipaksa pulang.
Dan sebagian bus terpaksa ditahan di kantor unit PJR Ciawi karena tidak memiliki surat resmi kendaraan dan uji kir.
Sejumlah supir mengaku nekat tetap mengoperasikan bus karena meningkatnya order selama liburan.